Kalau saya boleh minta informasi.
Kira-kira kemarin pengiriman dari butik ini ke si Catherine ini alamatnya di mana ya?
Soalnya saya mau bantu cari orangnya di mana.
Sebentar ya Mas, saya tuliskan.
Sebenarnya buat apa sih dia uang sebanyak itu?
Kenapa sih lu jadi kayak begini?
Saya sengaja untuk mengetes kesetiaan kamu.
Ya, tapi ternyata kamu lulus tes dari saya.
Saya lihat kamu orang yang baik, santun, dan juga sangat menghargai wanita.
Oleh karena itu, menurut saya kamu pantas untuk mendampingi Jennifer anak saya.
Ya ampun, kenapa jadi begini?
Padahal planning awalnya kan bukan untuk dapat restu.
Saya cuma mau singkirin Joshua.
Aduh, kenapa sampai direstuin gini ya?
Padahal kan ya Jennifer cuma minta bantuan sama saya untuk menjauhkan dia dari Joshua.
Oke, kalau begitu saya pamit dulu ya.
Saya lagi ada meeting.
Sebentar lagi dengan dewan direksi.
Kalian berdua sudah tahu kan?
Kalau papa merestui hubungan kalian.
Kalau kalian mau meresmikan hubungan ini.
Saya pamit duluan ya.
Terima kasih, Pak Nikolas.
Kita sudah bertemu di sini.
Saya terima kasih sekali.
Hati-hati di jalan ya, Pak.
はい。
Akhirnya ada titik terang juga.
Kalau begini sih.
Randy dan Mbak Jen akan menikah.
Dan juga saya akan nimang cucu deh.
Kemarin itu saya sempat nggak sengaja dengar.
Kalau pemilik butik sini.
Tante Sinta itu ketipu sama seseorang.
Kalau nggak salah namanya.
Orangnya udah ketemu belum ya?
Rencananya sih Bu Sinta mau lapor polisi.
Kalau sampai Tante Sinta ngelapor ke polisi.
Semuanya makin ribet.
Emangnya Mas kenal sama Catherine Yulia?
Dibilang kenal juga enggak sih.
Cuman masalahnya kebetulan teman saya juga ada ketipu.
Dengan orang yang sama, si Catherine ini.
Kalau saya boleh minta informasi.
Kemarin pengiriman dari butik ini.
Ke si Catherine ini alamatnya di mana ya?
Soalnya saya mau bantu cari orangnya di mana.
Sebentar ya Mas, saya tuliskan.
Sebenarnya buat apa sih dia uang sebanyak itu?
Kenapa sih lu jadi kayak begini?
Gue bener-bener nyesel gak ngurus lu dengan baik.
Ini udah benar ya?
Terima kasih ya.
Sekarang aku minta kamu untuk jawab sejujur-jujurnya.
Dan gak boleh ada satupun yang kamu tutupi.
4 tahun lalu.
Jangan pernah coba-coba kamu bohongin aku.
Aku terpaksa berbohong.
Aku takut, sayang.
Aku takut kalau aku dituduh membunuh Roy.
Kalau misalkan aku bilang kalau aku hamil anak Roy.
Mbak Andin sama Al itu pasti akan makin menyudutkan aku.
Kalau aku itu sebagai pembunuh.
Aku takut, sayang.
4 tahun lalu.
Kamu udah coba memfitnah.
Apa itu artinya Andin hamil anak aku?
Tahun lalu.
Kamu udah coba memfitnah Andin.
Apa itu artinya Andin hamil anak aku?
Ya, aku udah berbohong soal.
Soal aku hamil dengan Ricky.
Tapi kalau soal Mbak Andin.
Itu aku gak bohong.
Mbak Andin beneran selingkuh.
Aku gak bisa lagi percaya dengan omongan kamu.
Percaya dengan kamu.
Sayang, kamu mau ke mana?
Kamu mau pergi ke mana lagi, Noh?
Mah, perasaan aku udah hancur, mah.
Aku gak bisa lagi percaya sama istri aku sendiri, Ma.
Aku marah sama diri aku sendiri, Pak.
Selama ini aku udah salah menilai.
Andin sama sekali nggak bersalah, Pak.
Andin gak bersalah.
Andin gak ngebunuh Roy.
andin gak kebunuh roy
andin gak kebunuh roy
Ya Pak.
andin gak kebunuh roy
Tapi aku justru menceraikan Andin, Ma.
Aku udah gak tahu lagi sekarang aku harus bagaimana, Ma.
Aku butuh waktu untuk menenangkan diri, Ma.
Aku gak mau ngeliat lagi wajah Elsa.
Telepon.
Kayaknya dia marah besar deh.
Tapi kenapa Elsa nggak nyusulin dia ya?
Apa mereka bertengkar hebat?
Gue penasaran banget.
Gue tunggu di sini sebentar lagi.
Kami sudah melakukan kesalahan dengan membiarkan Andin di penjara.
Pagi, Bu Chandra.
Pagi, Pak Ijal.
Kamu ngapain ke sini?